Barang bukti ya. Siap. Dan adop sini dan. Ngatur, ngatur, ngatur lho.
Berarti kudu kontrol keras.
Belum dan belum pom bensin belum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Pak Kasat Reskrim.
Pak Reskrim.
Yang sama-sama kita hormati.
Seluruh rekan-rekan awak media.
Yang hadir pada.
Ini saya ucapkan terima kasih atas kehadiran dari rekan-rekan awak media.
Kami akan menyampaikan terkait dengan rilis penanganan kasus di mana telah terjadi perkara penganiayaan.
Yang mengakibatkan meninggal dunia dan atau karena kelalaiannya mengakibatkan orang mati.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 351 ayat 3 dan atau pasal 359.
Adapun yang menjadi kronologis awal terkait dengan peristiwa yang terjadi.
Di mana pada hari Rabu tanggal 4 Oktober 2023.
Sekira pukul 05.00 WIB.
Telah datang dan telah melaporkan.
Seseorang ke Polsek Lakarsantri.
Bahwa ada seorang wanita meninggal dunia.
Dari informasi laporan tersebut.
Maka piket Polsek Lakarsantri.
Beserta Inafis Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Turun dan mendatangi TKP.
Dari hasil pemeriksaan di TKP.
Dan keterangan para saksi yang ada di apartemen.

di mana tkp tanda surabaya
Seorang wanita meninggal dunia.
Dengan ditemukan beberapa hal kejanggalan.
Yang tentunya hal ini ditindaklanjuti.
Oleh Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dengan membentuk tim gabungan.
Guna untuk memberikan pendalaman.
Baik di apartemen.
Di tempat hiburan Black Hole KTP.
Di area parkir basement Renmark Mall.
Dan juga di rumah sakit.
Serta melakukan pendalaman secara analisis.
Kepada CCTV di tempat-tempat tersebut.
Pada masing-masing tempat tersebut juga.
Telah dilakukan prarekonstruksi.
Dari hasil penyelidikan.
Kemudian kami menerima laporan polisi.
Yang dibuat oleh ibu korban.
Dan kami melakukan gelar perkara.
Ke tahap penyidikan.
Dengan pemeriksaan saksi-saksi.
Pengumpulan barang bukti.
Keterangan dengan CCTV yang ada.
Dengan kronologis dugaan peristiwa.
Tindak pidana sebagai berikut.
Pada hari Selasa tanggal 3 Oktober 2000.
Sekira pukul 18.30 WIB.
Korban DSA dan saksi JR.
Mereka berdua telah menjalin hubungan.
Sejak bulan Mei 2023.
Atau kurang lebih 5 bulan.
Sedang makan di daerah Jiwok.
Yang kemudian dihubungi oleh.
Salah satu rekan dari saksi 4.
Untuk diundang ke tempat hiburan.
Pada pukul 21.32 WIB.
Korban DSA dan saksi GR.
Datang di Black Hole KTP.
Room 7 dan bergabung dengan lima rekannya.
Berkaraoke sambil meminum minuman keras.
Yang jenis tequila Jos Cuervo.
Kemudian pada hari Rabu tanggal 4 Oktober 2023.
Pada pukul 00 lebih 10 menit.
WIB, korban DSA dan saksi GR.
Disaksikan oleh security Black Hole KTP.
Pulang menuju lift.
Dan saat itu terjadi cekcok atau pertengkaran.
Keterangan saksi GR dalam pertengkaran itu.
Bahwa saksi GR telah melakukan penendangan.
Ke arah kaki kanan korban DSA.
Sampai kepada posisi duduk.
Mungkin ada fotonya. Yang dalam chip.
Dan kemudian setelah terduduk, saksi JR.
Kepala korban DSA.
Sebanyak dua kali.
Dengan menggunakan botol minuman.
Ini sesuai dengan CCTV.
Dan hasil dari prarekonstruksi.
Jadi memang betul ini silakan jalan.
Masih terjadi pertengkaran atau cekcok.
Korban.
Dari.
Will my
1774.
Berwarna abu-abu metalik.
Merupakan milik dari.
Saksi GR.
Ada botolnya, silakan. Ya. Botolnya. Yang dilaporkan.
Kemudian korban.
DSA.
Pada.
Pintu sebelah.
Kiri. Jadi posisi.
Sisi sebelah kiri.
Dari pintu mobil.
Dan saksi GR saat itu.
Selanjutnya mobil dijalankan.
Oleh saksi GR.
Dari parkir belok ke kanan.
Dari parkir belok kanan.
Sedangkan posisi korban.
Berada di sisi sebelah kiri.
Penduduk.
Dan terseret sejauh.
Meter kurang lebih.
Setelah security lengah.
Datang, akhirnya saksi GR.
Turun dari mobil.
Dan menaikkan korban.
SA.
Ke dalam mobil.
Innova pada bagian belakang.
Dan dibawa ke apartemen.
Dan dibawa ke apartemen.
Ini sesuai dengan hasil CCTV.
Dan prarekonstruksi.
Pada pukul 01.

Saksi GR tiba di apartemen.
Dan memindahkan korban.
Kursi roda yang mana.
Korban sudah dalam.
Dalam kondisi tersebut,
Mencoba untuk memberikan.
Sambil menekan-nekan dada.
Namun tidak ada respon.
Selanjutnya korban DSA.
Dibawa ke rumah sakit National Hospital.
Oleh pihak rumah sakit.
Korban DSA dinyatakan.
Sesuai dengan CCTV.
Dan pra rekonstruksi.
Dengan atas kejadian tersebut.
Polrestabes Surabaya.
Telah mengajukan otopsi.
Korban dibawa ke rumah sakit.
Serta didukungnya alat bukti.
Yang mana waktu kejadiannya adalah.
Jono Suwojo, Surabaya.
Dan area parkir basement.
Adapun inisial korban.
Perempuan 28 tahun.
Dan tinggal di apartemen.
Kronologis yang didukung dengan alat bukti.
Laki-laki, 31 tahun.
Kami tingkatkan menjadi tersangka.
Tahun penjara.
Tindakan yang sudah kami lakukan.
tanggal lima oktober dua ribu dua puluh tiga
Telah kami lakukan.
Surat perintah penahanan.
Tanggal 5 Oktober.
Selama 20 hari ke depan.
Nanti silakan dari Bu Dokter.
Bisa menyampaikan.
Pada korban sehingga bisa mengetahui.
Apa yang disampaikan.
Dari kronologis ada kesesuaian dengan.
Otopsi dari tim forensik.
Dokter ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, saya dari tim dokter forensik RSUD Sutomo Surabaya. Pada tanggal

Sesuai dengan SOP.
Dan sesuai dengan permintaan.
Bapak Polisi.
Pada pemeriksaan luar.
Pada kepala sisi belakang.
Pada anggota gerak atas.
Bagian kanan dan tengah.
Kemudian pada perut kiri bawah.
Pada lutut kanan.
Kaki bagian atas atau paha.
Kemudian ditemukan juga luka lecet.
Pada anggota gerak atas.
Sedangkan pada pemeriksaan.
Dalam kami temukan.
Resapan darah pada.
Otot leher atau lapisan.
Leher kanan dan kiri.
Kemudian patah tulang disertai resapan darah.
Ada luka memar pada.
Organ paru dan luka pada organ hati.
Kemudian kami lakukan.
Untuk melengkapi data.
Mungkin bisa dikonfirmasi ulang ya. Ya, konfirmasi ulang sumber pemberitaannya dari mana? Nah, itu pernyataan dari langsung dari Kanit Asinda. Ya, nanti kami akan. Pak, benar nggak CCTV di Black Hole KTP ada yang
Rusak. Yang diamankan di pukul.
Pacar atau gimana? Apa? Kami tadi.
Sampaikan, dia sejak Mei 2023.
Adalah calon anggota DPD. Kami belum.
Tahu, kami belum tahu, gitu ya. Kami.
Belum tahu. Nanti kami pendalaman. Apa? Ya, mereka berdua minum.
Informasinya korban hamil dan apa itu benar? Korban juga.
Ya, terkait dengan itu. Dan mengenai orang tua tersangka DPR RI bagaimana? Nanti kita.
Ya. Terima kasih semuanya ya. Cukup ya. Nanti silakan kalau.